Sudah lebih dari 2 pekan warga Tarumajaya, Bekasi ini kesulitan air bersih akibat dari PDAM yang airnya tercemar limbah sehingga tidak menyalakan keran ataupun air yang mengalir seperti biasa.
Sehingga mereka tidak mendapatkan air bersih dan harus menampung dari bantuan-bantuan air yang kalau kita lihat ada tangki pada hari ini sudah ada di RT 2, khususnya di Kampung Bali, Tarumajaya.
Kita lihat warga sudah antre untuk mendapatkan air, menyiapkan sejumlah ember ataupun juga kontainer untuk bisa membawa air ke rumah mereka masing-masing.
Karena titik ini bisa dikatakan.
Dekat dari masjid tadi yang sudah dilakukan bantuan yang pertama. Kita lihat, kita langsung berbincang saja dengan RT di sini, Ibu Vina ya, Bu? Iya.
Bu, kekurangan air ini tuh 2 pekan lebih bisa dikatakan seperti itu.
Penyebabnya pertama air Bekasi kena limbah, ya, tapi masih keluar dikit-dikit tuh Mas ya.
Terus 2 pekan ini benar-benar mati total karena di depan dia bocor katanya.
Makanya dimatiin gitu.
Ya udah, jadi benar-benar kekeringan banget, Mas.
Nunggu bantuan air tangki baru ada. Gitu.
Tadinya yang tercemar air limbah itu seperti apa?
Dia kayak ada putih-putih berminyak gitu.
Katanya sih kena limbah pabrik kimia katanya.
Dengar-dengar kayak gitu gitu, Mas.
Bau juga gitu.
Kadang hari ini nih keluar baunya amis.
Ntar besok keluar.
Bau banget pokoknya, kayak bau ada yang bau busuk gitu.
Jadi kayak nggak layak pakai gitu.
Memang tidak bisa digunakan untuk misalnya mandi, apalagi untuk misalnya masak seperti itu ya Bu ya.
Nah, dengan adanya air bersih kalau seperti ini biasanya digunakan untuk apa?
Kalau air bersih seperti ini buat mandi, buat nyuci piring segala macam lah ya Mas.
Buat nyuci baju.
Kalau untuk masak memang di sini nggak pernah memakai air pump.
Walaupun air pumpnya ngalir.
Karena air pump di sini ya bisa dibilang jelek gitu, Mas.
Nggak seperti di Jakarta.
Di DKI kan bagus air pumpnya.
Kalau di sini tuh masak rata-rata beli air isi ulang.
Nah, dengan adanya air ini, tapi kan nggak semua orang dapat jumlah yang sama ya.
Saya lihat nih ada embernya kecil, ada yang besar.
Cukup nggak sih, Bu?
Ya kalau dibilang cukup sih emang nggak cukup ya Mas ya.
Cuma ya bersyukur aja.
ada yang membantu
Ada yang membantu untuk membelikan air tangki.
Jadi kita mah alhamdulillah walaupun dapat ya 4 galon, 5 galon tuh seneng aja.
Tapi kan tiap hari hampir ada.
Hampir ada setiap hari yang bantu ya Bu ya.
Baik Bu, terima kasih Ibu Vina.
Saya mau lihat lagi di sini seperti apa prosesnya.
Jadi kalau kita lihat di sini air dialirkan dengan menggunakan selang langsung dari tangki yang sudah dibawa.
Kemudian masing-masing dari warga bisa langsung mengangkat ke rumahnya.
Masing-masing, tetapi kalau kita lihat semua dikumpulkan di satu titik ini tentunya juga dengan jumlah yang bisa dikatakan terbatas.
Sehingga tentunya mereka harus bisa lebih berhemat lagi dalam menggunakan air yang ada di sini.
Tentunya kita ini menjadi acuan ataupun juga perhatian dari PDAM untuk bagaimana segera menuntaskan masalah limbah yang menjadi sumber dari air baku mereka.
Untuk nantinya bisa digunakan kembali.
Khususnya di warga Tarumajaya Bekasi ini.
Roni Satria, Fajar Bolivia, Bekasi.